Habis beras mencari gandum, kalau memasak kurangkan pedas.
Ketersukaan masyarakat, kepercayaan masyarakat terhadap Pak Jokowi ke sini.
Apa pun yang ada pada kita, kita bisa kok dapat berbuat berhasil maksimal.
Ya memang aku waktu itu kuliah di Untar setahun doang waktu itu.